Presiden Joko Widodo memutuskan menaikkan harga bahan bakar minyak bersubsidi sejak 3 September 2022 lalu.
Skema pembatasan pembelian BBM khususnya jenis Pertalite dan solar pun dilakukan oleh Pertamina.
Melalui penunjukan QR Code oleh masyarakat melalui website atau aplikasi My Pertamina. Korporat Sekretaris PT Pertamina Patra Niaga Irto Ginting mengatakan hingga saat ini sudah ada 2,3 juta kendaraan yang sudah mendaftar untuk mendapatkan BBM bersubsidi. Namun ia
By CC, by tahun, atau apa pun itu sampai sekarang memang belum ditentukan khususnya yang Pertalite.
Karena kita masih menunggu dengan revisi Perpres 191 tahun 2000.
Sementara untuk solar sebenarnya Perpres 191 2014 itu masih berlaku.
Jadi ada kendaraan-kendaraan tertentu yang tidak diperkenankan untuk membeli solar, gitu ya.
Jadi saat ini kita masih melakukan pendataan dan sosialisasinya dulu.
Sampai nanti mungkin kita akan berkoordinasi lagi dengan pihak.
Regulator untuk pelaksanaannya.